Bahwa saya untuk diangkat menjadi Duta Besar Luar Biasa dan Berkuasa Penuh.
Akan setia kepada Akan setia kepada Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia.
Jabatan juru bicara Presiden Jokowi kosong setelah Fadjroel Rachman dipercaya jadi duta besar untuk negara Kazakhstan.
Usai dilantik Senin 25 Oktober lalu.
Fadjroel sebelumnya telah menjabat jubir presiden selama kurang lebih 3 tahun. Kyrgyzstan berkedudukan di Nur Sultan.
Lantas siapa sosok yang tepat untuk menggantikan Fadjroel sebagai jubir Presiden Jokowi?
Dikutip dari detik.com, Fadjroel mengatakan keputusan terkait penunjukan jubir merupakan hak Presiden Jokowi.
Fadjroel yakin Presiden Jokowi sudah mempersiapkan yang terbaik untuk menggantikan posisinya.
Hingga saat ini pihak istana belum mengumumkan siapa sosok pengganti Fadjroel sebagai juru bicara Presiden Jokowi.
Sejumlah masukan pun datang dari berbagai kalangan.
Di antaranya Fahri Hamzah yang menyatakan juru bicara presiden diperkuat dan dijabat sekretaris kabinet.
Ia beralasan juru bicara presiden seharusnya
Memiliki akses kepada rapat kabinet yang diikuti oleh para menteri.
Sementara itu, pengamat politik M. Kodari mengusulkan
Hendaknya jubir presiden tidak bersifat perorangan tapi bersifat kelembagaan.
Namun demikian, juru bicara Presiden sepatutnya difokuskan pada bagaimana tugas tersebut diemban.
Dalam menyampaikan informasi dari istana kepada masyarakat luas dengan sebaik-baiknya.